Penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono berinovasi dengan kebijakan OTT pembuang sampah sembarangan dengan menggunakan pesawat nirawak atau drone.
Kebijakan ini langsung dilakukan Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta pada Hari Bebas Kendaraan Bermotor 6 November lalu.
Apakah kebijakan ini efektif? Kita akan membahasnya bersama Humas Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta, Yogi Iwan.
Selamat malam, Pak Yogi.
Selamat malam, Mas Reza. Terima kasih. Ya.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Pak Yogi, gimana? Mungkin Anda bisa memberikan gambaran kepada kami penerapan OTT dengan drone pada pekan lalu di HBKB?
Sebenarnya OTT penegakan kepada penegakan hukum ya terhadap pelanggar pembuangan sampah sembarangan itu tuh sudah dilakukan.
Kita punya perda ya DKI Jakarta itu Perda 3 tahun 2013 tentang pengolahan sampah.
Jadi efektif mulai tahun 2014 sampai sekarang sebenarnya kita rutin melakukan OTT.
Tapi selama ini OTT yang kita lakukan itu OTT yang konvensional gitu ya, dengan pengawasan orang, gitu, petugas, pengawas, dengan pandangan yang terbatas begitu.
Tapi kali ini ada kebijakan kita menggunakan drone yang itu ternyata memang cukup efektif karena sudut pandang pengawas itu akan lebih banyak kan ya.
Jangkauan pandangnya lebih luas dan lebih efektif dalam melakukan pengawasan, begitu Mas Reza.
Oke, kemarin di hari pertama ada berapa total drone yang digunakan?
Kemarin itu kita mendirikan 7 posko ya di sepanjang Sudirman Tamrin itu.
Itu sekitar 8 drone yang efektif berterbang ya, yang terbang saat itu.
Sepanjang HBKB dari pukul 6 sampai pukul 10?
Iya, tapi kan memang ada keterbatasan baterainya.
Jadi kita naikkan gradual gitu. Setiap 15 menit.
Sekali begitu, Mas. Berarti lokasi-lokasinya dipilih yang memang rawan dari warga berkumpul di sana atau terlihat ada jajanan mungkin, jadi potensi untuk warga buang sampah sembarangannya juga besar begitu, Pak Yogi?
Iya, kita menentukan 7 lokasi posko juga berdasarkan titik keramaian ya, yang biasanya terjadi di HBKB. Oke.
Itu biasanya konsentrasi massa di situ, di titik tersebut.
Tapi di lokasi lokasi rawan itu fasilitas penunjang seperti tempat sampah juga sudah tersedia di sana sebenarnya.
Sudah ada juga, sudah tersedia.
Baik, baik. Ini rencananya bagaimana ke depan? Apakah memang hanya rutin di HBKB dulu begitu baru nanti diperluas atau seperti apa?
Tidak, di HBKB secara rutin terjadwal ya, HBKB di tingkat provinsi maupun HBKB di tingkat kota.
Tapi kita juga akan melakukan OTT di daerah-daerah yang kita identifikasi rutin terjadi pelanggar pembuang sampah.
Sembarangan nih. Jadi tiap wilayah tuh kita mengidentifikasi di mana saja.
Biasanya tuh lokasinya di bantaran sungai, di jembatan, di akses masuk ke ibu kota gitu.
Seperti itu biasanya sering terjadi buang sampah sembarangan.
Nah, di situ nanti akan kita lakukan OTT juga.
Oke, baik. Ini sanksi apa saja yang diberikan terhadap mereka yang tertangkap tangan di lokasi?
Iya, karena kita berpegang kepada Perda 3 tahun 2013 ya, pasal 113.
Ayat 1b bahwa setiap orang yang sengaja terbukti membuang menumpuk sampah begitu.
Itu bisa dikenakan uang paksa paling banyak 500 ribu.
Bentuknya uang paksa jenis sanksi sanksi administratif ya.
Jadi tanpa perlu dilakukan proses tindak pidana ringan gitu.
Ini cukup pengawas memberikan sanksi begitu.
Karena sudah terbukti melakukan pelanggaran begitu.
Jadi lebih fungsional dan lebih cepat.
Dieksekusi gitu perda ini.
Oke, baik. Ini kemarin kabarnya ada yang mendapatkan sanksi denda.
Ada juga yang mendapatkan sanksi sosial.
Mungkin bisa dijelaskan perbedaannya apa di antara kedua sanksi itu?
Iya, memang di perda tersebut memungkinkan untuk mengenakan sanksi sosial.
Dan di perda ini juga dikenakan uang paksa itu maksimal yang diatur ya 500 ribu.
Nah, besarannya, range-nya itu tergantung diskresi dari petugas pengawas kebersihan gitu.
Jadi nanti tergantung situasinya, Mas.
Ketika mungkin anak kecil untuk lebih mengedukasi begitu.
Kita kasih sanksi besaran denda yang lebih ringan atau dia sanksi sosial gitu.
Atau dengan kondisi ekonomi ya, ketika saat itu misalnya dia nggak bawa uang sama sekali.
Ya sanksinya kita jatuhkan sanksi sosial begitu.
Bentuk sanksi sosial bisa macam-macam.
Kalau kemarin praktiknya kita terapkan itu memungut sampah sepanjang 200 meter jalan gitu.
200 meter begitu ya.
Sekaligus juga sekalian olahraga dan juga harapannya pasti ada efek jerahnya begitu ya.
Ya harapannya efek jerahnya.
Jadi tidak mengulangi lagi dan masyarakat Jakarta makin sadar ya.
Jangan buang sampah sembarangan.
Pak Yogi, setelah kemarin dilakukan hari pertama, apakah ini dirasa efektif?
Karena buktinya si sampah yang kita hasilkan dari keramaian kemarin itu.
Tidak sebanyak sebelum-sebelumnya begitu.
Tapi paling nggak ini membangun kesadaran juga ya.
Kesadaran masyarakat bahwa jangan membuang sampah sembarangan.
Ada peraturannya loh.
Ada hukumnya yang akan ditegakkan gitu.
Ini kan memang sejak hari pertama, hari Minggu lalu langsung ramai di sosial media.
Banyak yang membahas mengenai ini.
Dan salah satu pertanyaan dari warganet adalah.
Tentang bagaimana kecepatan penindakan petugas setelah mereka menemukan adanya warga yang tidak tertib.
Mungkin bisa dijelaskan.
Seberapa cepat biasanya ketika melihat dari drone?
Ada warga yang tidak membuang sampah pada tempatnya.
Membutuhkan waktu berapa lama untuk petugas melakukan OTT di sana?
Karena pola operasi kita kan membangun-bangun posko ya Mas.
Jadi ada petugas yang secara konvensional.
Melakukan pengawasan berkeliling di situ gitu.
Drone itu hanya untuk melihat lebih luas lagi jangkauannya.
Nah, ketika teridentifikasi ada orang yang membuang sampah sembarangan.
Petugas yang dekat sana akan mendatangi pelanggar tersebut.
Dan membawa dia ke posko untuk dibuatkan BAP-nya.
Ketika memang terbukti, kita jatuhkan sanksi begitu.
Baik, Pak Yogi, ini dari pertanyaan warganet juga.
Ada yang bertanya, apakah ini hanya gimmick saja begitu?
Mengingat memang pengoperasian drone kan membutuhkan pilot tersendiri.
Petugas yang harus lebih banyak dan segala macam.
Seberapa efektif? Karena
Yang kami dapatkan kemarin hanya total ada 19 orang yang dikenakan sanksi begitu.
Tapi menggunakan 194 petugas di sana.
Bagaimana menurut Anda?
Ya, sebenarnya sih selama ini kami juga sudah melakukan OTT ya.
Bahkan mungkin lebih sedikit lagi yang berhasil ditangkap gitu.
Tapi setelah kami menggunakan drone ini,
Karena sudut jarak pandang kami dalam mengawasi lebih luas begitu.
Kan lebih banyak yang tertangkap begitu.
Jadi sebenarnya dan kita juga tujuannya kan bukan menangkapkan semua masyarakat ya.
Tapi memberikan efek jerah dan kesadaran bahwa membuang sampah sembarangan itu.
Ada sanksinya gitu.
Makin banyak yang tidak ketangkep malah makin bagus ya.
Berarti kan masyarakat kita makin tertib gitu.
Karena membiasakan itu tadi supaya menjadi gaya hidup sehari-hari.
Tidak buang sampah sembarangan.
Dan rencananya Pak.
Yogi, ini akan ditempatkan di mana saja nantinya drone?
Jadi di HBKB ya.
KBKB tingkat provinsi, Sudirman Tamrin.
Kemudian di HBKB tiap kota.
Tiap kota itu ada ADKB-nya tuh.
Kayak Jakarta Timur Jalan Pemuda.
Jakarta Pusat di Jalan Suryo Pranoto.
Jakarta Barat di Jalan Tomang Raya.
Jakarta Udara di sekeliling Danau Sunter.
Di Jakarta Selatan itu Jalan Sisingamangaraja ya.
Di situ itu yang terjadwal.
Kemudian juga kita ada tadi lokasi-lokasi yang
Teridentifikasi sering terjadi.
Pembuang sampah sembarangan.
Itu akan kami lakukan secara insidental.
Selain itu kami juga sudah berkoordinasi.
Dengan Jakarta Smart City ya.
Kita sudah coba berkolaborasi.
Jadi kita menentukan lokasi-lokasi mana yang terjadi buang.
Sering terjadi buang sampah sembarangan.
Nanti kita lihat adakah akses publik CCTV publik ya.
Di lokasi-lokasi tersebut.
Jadi akan kita lakukan pengawasan.
Lebih teliti di daerah tersebut gitu kan.
Nah, mudah-mudahan nanti itu juga bisa dimanfaatkan.
Jadi selain dengan cara konvensional,
Penegakan hukumnya dengan drone, dengan CCTV.
Dan macam-macam lainnya, Mas.
Tadi ada mengatakan akan berkolaborasi.
Dengan Jakarta Smart City, dengan adanya CCTV.
Di lokasi-lokasi yang memang rawan begitu.
Sejauh ini seperti apa?
Apakah efektif juga penggunaan CCTV di sana, Pak Yogi?
Sebenarnya kan CCTV ini dan misal drone tadi kan.
Hanya untuk mendapatkan alat bukti ya.
Petunjuk itu alat bukti ketika kita proses oleh petugas.
Minta keterangan, terus cukup kuat ya.
Udah lengkap gitu alat buktinya, baru kita jatuhkan sanksi.
Jadi sebenarnya itu hanya melengkapi proses.
Prosedur penegakan hukumnya saja, Mas.
Memang lagi-lagi yang diharapkan adalah kebiasaan dari warga Jakarta.
Untuk tidak buang sampah sembarangan.
Terlebih sekarang sudah memasuki
Musim hujan begitu jangan sampai terjadi banjir lagi di Jakarta.
Terima kasih Humas Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta.
Yogi Ikhwan sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Prime News.